Tebu. Tebu sama aja kayak gula. Sama bagaimana? Beda. Ya, kan gula asalnya dari tebu. Tapi tebu.
Jadi gula. Sama aja manisnya. Ah, Udah tuh, Ji, Be. egois lu, Im. Kompakan.
Bukan, tapi salah beli. Maunya apa? Mangga. Iya, mangga jenis apa? Kalau yang tadi jenis
Apa? Mana lagi? Kalau gitu harum manis 2 kilo ya.
Budi, makan dulu Ki. Masih kenyang, mah. Kok masih kenyang? Tadi katanya lapar. Kan tadi.
Sekarang udah kenyang, Mah. Makan bubur kacang ijo. Iya, Mah. Ya udah, kalau sekarang udah kenyang.
Berarti sekarang kamu masuk terus belajar, ngerjain PR ya. Ah, Mama.
Males anak mama. Ayo. Ayo. Katanya mau jadi pilot. Mainannya.
Rencananya sih begitu.
Apaan sih lo, Purno?
Ini kenapa gue dapet yang kecil terus?
Eh, Paimin.
Masih untung ya lu gue bagi.
Lu gak denger tadi Tisna bilang ini buat gue?
Enak aja lu, ini jelas-jelas buat dibagi-bagi, dasar lu kikir.
Halo, curang.
Oh, gue lempar juga bisa nih tuh.
Boleh, Bar ya?
Bener-bener lo ya.
Apaan sih lu berdua ah?
Kayak anak kecil aja lu berdua.
Itu ada orang rakus.
Bang Tisna kan bawa mangga buat dibagi-bagi, masa mau diembat semua sama dia, Bang?
Udah, nggak usah dibagi-bagi. Mendingan kita makan rame-rame aja.
Bisa, emang mau jahit?
Rencananya sih gitu.
Oh, buat baju apaan?
Buat nari yang ada rumbai-rumbainya dipegang gitu, Mbak.
Kalau ada contohnya, mudah-mudahan bisa.
Terus sama ukuran baju Alia juga.
Yaudah, nanti saya balik lagi ya, Mbak ya.
Jadi motornya hilang.
Lu enggak, Ji.
Jadi motor Neng Mimin itu dibawa sama Bang Udin, terus disimpan di warung Sodik.
Ada-ada aja si Mimin.
Yang penting mah nggak ada yang hilang, Ji.
Udah tahu kagak usah disuruh.
Siapa yang lagi ngelamun?
Ulu ulu, nunggu siapa, Beh?
Ngobrolnya di dalam aja yuk.
Ya, lu ikut ke dalam.
Misi, Mbak.
Lama banget ya, Mak.
Gak apa-apa, udah biarin.
Kita bisa nyelesain sendiri kan ya, betul?
Manis banget, Im.
Madu juga kurang manis kayak tebu.
Tebu sama aja kayak gula.
Ya, kan gula asalnya dari tebu.
Tapi tebu belum jadi gula.
Udah atuh, Ji, Be.
Ratna mah cakep, Pak Haji.
Lu nyamber aja lu kayak geledek.
Sama bang, kayaknya masih muda dah.
Jorok banget sih lu makannya, lap itu mulutnya.
Lu pada mau makan lagi kagak nih?
Tumben lo kompak.
Mau ke mana lu, Din?
Parkiran, Pak Haji.
udah tadi aja
Emang Ratna kenapa, Pak Haji?
Iya, mau tahu urusan orang aja lu.
Kalau udah gak kuat, perutnya mules, bilang aja, udahan aja.
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
215. 216. 217.
Terima kasih Bos Udin yang baik hati.
Kagak usah pura-pura.